Dalam perayaan ulang tahun ke-72 TNI 5 Oktober nanti akan ada berbagai atraksi tempur para prajurit TNI.
Salah satu yang berperan adalah tank Leopard milik Batalion Kavaleri 1.
Seperti apa aksi tank tempur buatan Jerman ini? Simak informasinya.
Tembakan demi tembakan meriam menggema di sekitar Dermaga Indah Kiat Cilegon.
Sasaran yang di lautan pun hancur, dihantam meriam tank Leopard 2 milik TNI Angkatan Darat.
Ini adalah salah satu aksi yang akan digelar dalam puncak perayaan ulang tahun TNI.
Meski demikian, atraksi yang dilakukan juga memiliki kesulitan tersendiri.
Utamanya koordinasi waktu antar satuan yang terlibat.
Kita harus benar-benar menghitung secara jeli waktu bagian per bagian.
Karena kita bermain tidak hanya Angkatan Darat saja, tetapi bergabung dengan matra lainnya, Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Sehingga waktu memang sangat menentukan.
Antara tembakan yang satu.
Dengan tembakan yang lain harus benar-benar dihitung.
Sehingga bisa tepat sesuai dengan yang kita rencanakan.
Dalam atraksi tempur ini, ada 17 tank Leopard dari Batalion Kavaleri 1 Divisi Infanteri 1 Kostrad yang ikut serta.
Selain sebagai pelaku latihan tempur, tank Leopard juga akan tampil dalam defile di hadapan Presiden, Panglima TNI, dan pejabat negara lainnya.
Iwan Hermawan, Cilegon.